Sini, Pak. Satria. Mana Bapak? Ini bapakku, Satria.
Ya, haus. Beli minuman. Ini harus tamu harus dikasih minuman. Ayo, beli minuman dulu, San.
Oh, you banyak sekali kemajuannya, you Papa you.
Sebaiknya kita ke rumah sakit itu aja terus, Papa.
Terapis di sana soalnya lebih galak, jadi you lebih giat you.
Udah kita pindah sana aja ya.
Jangan, jangan, jangan pindah-pindah rumah sakit lah.
Kok you bisa bilang kayak begitu?
You nggak lihat kemajuan Papa, you.
Kamu gak usah mikirin soal biayanya, Ta. Ya.
Tuh, Sakti aja nggak keberatan gimana sih you?
Kok malah you yang rewel sih, you?
You nggak demen ya lihat papa maju, you.
pokoknya gue nggak setuju
Udah, Sakti, you jangan dengerin dia.
Dia memang lagi begitu dia.
Nggak tahu kenapa I.
Pokoknya nggak setuju ah.
Tak, tak, tak.
Kamu kenapa sih?
Masa kamu nggak mau lihat ayah kamu cepat sembuh, Tak?
Kamu pasti nggak enakan lagi sama aku.
Udahlah, Ta.
Mau sampai kapan sih kamu kayak gitu?
Mau tahu kenapa?
Iya, aku mau tahu kenapa.
Raka kerja di rumah sakit itu.
Itu alasan aku.
Sekarang kamu masih mau Papa terapi di sana?
Masih mau bawa Papa ke sana, yakin?
Aku nggak keberatan kok.
Aku sama sekali nggak keberatan.
Buat aku yang penting, ayah kamu bisa cepat sembuh, Ta.
Aku udah seneng banget.
Kamu kaget aku bilang gitu?
Talita, aku ini bukan anak kecil yang takut kehilangan mainannya, Ta.
Lagi pula andaikan aku anak kecil, kamu tetap bukan mainan kan?
Aku nggak takut sama sekali, Ta.
Karena sekarang aku yakin.
Kalau kamu udah mutusin untuk milih aku.
Sebenarnya aku yang belum siap ketemu sama Raka lagi.
Tapi Sakti benar juga.
Yang penting kan Papa cepat sembuh.
Duduk, duduk.
Aku minta maaf karena tadi aku udah ikut campur waktu ada bokap lo.
Justru harusnya aku yang berterima kasih sama kamu.
Dari dulu tuh Bapak nggak pernah perhatiin aku.
Aku tahu memang kewajiban aku sebagai anak, aku kasih uang untuk bapak, aku tahu kok.
Tapi yang ada di pikiran Bapak, di otak Bapak itu hanya uang, uang, uang aja selalu.
Tentang uang, Bapak nggak pernah perhatiin aku.
Ya kurang respect sama papa kamu.
Kayaknya setiap kali dia muncul, ada aja masalah yang timbul.
Aku nggak tega aja ngeliat kamu.
Lu kayaknya disusahin terus sama dia.
Tapi untunglah kamu nggak marah.
Raka itu perhatian sekali sama aku.
Walaupun dia nggak ada maksud lebih.
Tapi aku ngerasa dia perhatian sekali.
Bapak jangan gitu dong, Pak, ngomongnya.
Cuma kamu harapan Bapak satu-satunya.
Kamu gak mau kan?
Kalau Bapak mati kelaparan.
Gak mau kan?
Bapak tuh apa sih, Pak?
Kok ngomongnya seperti itu?
Tapi Bapak harus janji sesuatu sama ayah, Pak.
Bapak janji sama ayah, Bapak nggak akan bikin masalah lagi.
Janji sama ayah, Pak.
Ya, kamarnya memang kecil sih, Pak.
Tapi seadanya ya, Pak.
Udah, kamu beresin tempat tidurnya yang bersih.
Biar bapak tidurnya enak.
Bosnya LSM yang tempo hari aku tipu.
Aku lagi beres-beres kamar, ada bapakku.
Aku kenalin, kamu tunggu sini ya.
Aku duduk sini ya.
Tadi Bapak di luar.
Bapak itu ke mana, Pak?
Aduh, adem.
Apa sih, Pak?
Ini bapakku, Satria.
Bapak ini Satria.
Haus, beli minuman.
Ini tamu harus dikasih minuman.
Minum minuman dulu, Sa.
Aku beli minum ya.
Gak diem. Aku.
Gak restuin itu anakku.
Naksir sama ayah kan? Hah? Aku
tidak ada yang mau diinginkan
Ayahnya sih baik ya, manis, polos.
Tapi bapaknya, ampun.
Iya, iya. Makasih, Om.
Maaf ya.
Luar biasa bapak kamu ya.
Satria ini anaknya pejabat.
Pejabat. Iya.
Beneran.
Minum, minum, ngobrol. Ya.
Tidur yang nyenyak kok, mimpi indah. Aku tuh malu sama sikap Bapak loh ke kamu, Satria. Ya. Tapi ya memang begitu, Bapak aku.
Kamu tolong maklum.
Ya aku juga maklum kok itu.
Emang kalau orang tua ya begitulah keadaannya ya.
Cuma aku cuma mau pesen aja sama kamu ini, Ayah, ya.
Hati-hati kenapa, Sat?
Enggak, cuma ini aja, Pak.
Mengantisipasi maksudnya kan.
Jaga-jaga aja lah.
Kalau pepatah tuh sedia payung sebelum hujan lebih baik begitu kira-kira.
ya udah kalau gitu aku tinggal dulu ya
Kamu temenin papa kamu aja.
Ini nggak mau diminum, sayang?
Ini buat bapak kamu aja deh.
Banget dia. Iya.
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
Pak.
Aduh.
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak